Pembangunan tanggul permanen di Jatipadang saat ini terus dikebut agar selesai sebelum akhir tahun ini.
Warga mengaku siap wilayahnya dilakukan normalisasi dengan syarat mendapatkan ganti rugi.
Setelah pembangunan tanggul sementara di Jati Padang Pasar Minggu rampung,
Kini Pemprov DKI terus mengejar pembangunan tanggul permanen menggantikan tanggul yang jebol pada Senin lalu.
Tanggul permanen ini nantinya akan berukuran lebih dari sebelumnya 90 cm menjadi 2 meter.
Tanggul permanen ini ditargetkan rampung sebelum tahun baru 2018.
Selama proses pembangunan, dinas terkait akan terus memantau tanggul sementara.
Dan menyiagakan pompa untuk mengantisipasi curah hujan yang tak menentu. Di lapangan itu kan pasti ada kendala, misalnya ada hujan atau kayak seperti ini kan kendala juga ya. Jadi kalau boleh dikatakan targetnya Pak Gubernur minta secepat mungkin.
Kita bicara dengan teman-teman dari SDA, dia akan mengatakan insya Allah secepat mungkin sebelum akhir bulan sudah selesai. Itu.
Banjir yang kerap terjadi di kawasan ini juga tidak lepas dari menjamurnya hunian di bantaran kali.
Pemprov sendiri sudah melemparkan wacana normalisasi kepada masyarakat.
Karena memang beberapa hari yang lalu sudah kita kumpulkan warga yang terkait di bantaran kali ini.
Mereka insya Allah siap kalau adanya normalisasi.
Kalau ada penggantian sesuai ketentuan, insya Allah siap.
Dinas terkait bersama warga Jatipadang masih dalam tahap pembicaraan dalam kesepakatan normalisasi ini.
Reza Ramadan, Jakarta.